Dia itu nggak ada punya siapa-siapa. Hanya punya aku dia. Yang lain.
Itu nggak ada yang bisa ngerawat kecuali saya. Kalau dia besar gimana, aku gitu.
Perempuan sejatinya memang makhluk yang kuat. Tidaklah berlebihan rasanya ungkapan ini. Terlebih
Bagi sosok seperti Bu Suryati. Ibu berusia 52 tahun yang tangguh luar biasa.
Ia seorang diri merawat putrinya, Ainur Syifa yang berkebutuhan khusus. Sejak lahir Syifa
Memang berbeda dengan anak lainnya. Dokter memvonisnya menderita gangguan syaraf otak.
Yang mempengaruhi perkembangan fisik dan mentalnya. Hingga kini usianya menginjak
Tahun, Syifa belum bisa berjalan dan masih mengandalkan.
Bantuan sang ibu. Posisinya, tapi Siva tuh kalau duduk gini kan bisa, Bu.
Tapi enggak lama, nanti gitu lagi. Iya, kalau capek ya ngelimpung malih ngene iki lho ngene. Jadi dulu itu ceritanya pripun toh? Lahirnya.
Macam kehamilan normal. Normal, cuma terus mau lahir itu kan pendarahan. Terus dokternya tuh bilang kalau Bu yang sabar.
Siva merupakan anak kedua. Anak pertama Bu Suryati meninggal dalam kandungan saat ia
Tengah hamil besar. Bu Suryati jelas tak bisa jauh-jauh dari anak.
Sembari bekerja, ia tetap bisa menjaga Syifa.
Ada satu hal unik yang menggelitik saya sedari tadi.
Syifa tak bisa lepas dari hewan kesayangannya ini.
Hewan peliharaan yang ia beri nama sendiri.
Ayamnya dijenuhin.
Ngikuti dhek.
Kevinnya tak ambil ya.
Bawa pulang ya Kevinnya ya.
Adalah sahabat Siva.
Terlahir dengan kondisi fisik yang terbatas.
Tuhan justru menganugerahkan Syifa kelebihan lain.
Syifa, si gadis ceria ini memiliki semangat belajar yang sangat tinggi.
Brosur ini saya lelang dia.
Ini ada angka, ada huruf hijaiyah.
Iwan memang senang belajar anak.
Iya, mau dia.
Memang iya pengen sekolah?
Dokter gigi, Masya Allah.
Kok kepikiran toh, Bu?
Nggak tahu, saya juga nggak tahu. Tiba-tiba.
Soalnya Ya, pengen dokter gigi.
Tapi harus rajin belajar.
Pengen masuk sekolah.
Bu Suryati dan Syifa kini hanya tinggal berdua.
Bu Suryati telah lama berpisah dengan ayah Syifa.
Menurut Suryati, faktor ekonomi dan kondisi putrinya yang membutuhkan penanganan ekstra.
Tak bisa sepenuhnya diterima oleh sang suami.
Bu Suryati tak kuasa membendung air matanya, memikirkan bagaimana nasib Syifa kelak.
Ia tak sanggup membayangkan buah hatinya sendirian.
Seandainya diambil jangan aku ya.
Soalnya dia itu nggak ada punya siapa-siapa.
Hanya punya aku, dia nggak ada teman siapa.
Nggak bisa ngerawat kecuali saya sendiri, Bu.
Itu Ibu takut sekali ya?
Dia kalau besar gimana aku gitu.
Untuk urusan makan, Syifa tak pernah merepotkan.
Ia bisa makan apa saja.
Namun saat memasak, Bu Suryati harus meletakkan Syifa di ember seperti ini.
Agar ia tak ke mana-mana.
Dalam tawa riangnya, Syifa adalah sosok gadis yang berhati lembut dan sangat pengertian.
Seolah ia sadar betapa berat beban yang harus dipikul oleh sang ibu.
Dalam pelik dan pahitnya kehidupan, Syifa adalah penyejuk hati sekaligus pelipur lara bagi ibundanya.
Ibu wis tua, aku sing kerja, nanti ibu sing wis gak usah kerja, aku ae lah.
Istilahnya kudu ngono. Kerja apa, Pak?
Kan oleh duwe akeh.
Enak oleh duit akeh dikene sapa duit akeh?
Aku kok takut ya? Takut panas.
Lempung, pasir sama air.
Supaya cepat selesai ya, Bu?
Tenaganya juga lebih besar kan kalau pakai kaki ya.
Mau dulunya.
Oh, dulu ya.
Kayak gini juga?
Masih memiliki pekerjaan yang bisa menghidupi dirinya dan.
Sama seperti kebanyakan warga yang tinggal di Desa Tondowulan,
Bu Suryati menggantungkan hidupnya sebagai perajin gerabah.
Proses menguleni tanah liat ini bisa berlangsung hingga 1 jam.
Adonan tanah liat harus dipastikan benar-benar rata dan pas komposisinya.
Tahap berikutnya adalah pembentukan.
Kali ini, Bu Suryati dan saya akan membuat bentuk yang paling sederhana.
Diperlukan alat pemutar seperti ini.
Atau dalam istilah lokal disebut perebot.
Proses ini terasa sangat panjang dan menyulitkan.
Ibu dalam sehari bisa bikin berapa banyak, Bu? Kayak
Kalau nggak direpotin ya bisa banyak.
Kalau nggak kayak gini ya udah itu.
Tadi 1, 2, 3.
Udah Bu, aku mau bentuknya gini aja.
Udah, Bu, maunya gini emang.
Diangkatnya angkat aja.
Diangkat, diangkat aja ya.
Jadinya jebol ini.
Coba Bu, udah angkat aja coba deh.
Bikin lagi.
Ini udah gak bisa dibenerin?
Kamu tahu.
Tak ada satupun cobek yang saya buat lulus quality control.
Tapi sudah saatnya menjemur gerabah yang sudah selesai dibentuk.
Proses penjemuran ini bisa berlangsung beberapa hari hingga setengah kering.
setelah setengah kering
setelah setengah kering
Setelah setengah kering,
Gerabah-gerabah ini harus kembali dirapikan dan masuk tahapan.

Dalam proses pembuatan gerabah,
Tahap paling vital yang turut menentukan kualitas produk adalah pembakaran.
Bu Suryati masih melakukan semua proses secara sederhana.
Sembari ditemani Syifa di dalam ember kesayangan.

Suka dibantu tetangga-tetangga kadang-kadang.
Ini diapain, Bu? Diangkut-angkut dulu.
Nanti dibakar lagi.
Aku kok takut ya? Takut panas.
Wah.
Berbahan bakar jerami.
Bu Suryati dibantu para tetangga mulai melakukan pembakaran.
Hawa panas dan asap tebal hasil pembakaran ini.
Sungguh tak tertahankan.
saya sesak dibuatnya
Sesak dibuatnya.
Pembakaran pertama ini berlangsung selama beberapa menit.
Gerabah harus kembali ditata untuk pembakaran terakhir.
Kamu nggak sesek?
Sembari menunggu gerabah matang,
Bu Suryati banyak bercerita.
Tentang pahit getirnya kehidupan.
Itu di pandangan ibu tuh.
Sosok Syifa itu apa artinya buat Ibu?
Gimana ya? Ya anak.
Ada kesepian kan bisa ngobrol kan dia.
Ada cerianya kan, ada geselnya juga dia.
Kalau rewel.
Segala-galanya berarti Siva itu.
Udah itu aja.
Jam lamanya gerabah-gerabah ini dipanaskan.
Setelah selesai, kekepan atau tutup kuali dan cobek ini harus segera diangkat.
Kalau sudah begini,
Biasanya akan ada pengepul yang sudah siap untuk membeli.
Susah yang ini.
Udah kejepit-jepit lagi, Kak.
Di tengah-tengah kesibukannya membuat gerabah,
Bu Suryati selalu menyempatkan diri setiap hari untuk melatih alat gerak Syifa.
Sini ibu juga bisa sendiri. Iya, Bu Sri. Kalau
Tapi ada perubahan nggak?
Ya ada ini.
Sedikit sedikit cuma ya.

Oh, dulu tuh begitu. Dulu.

Iya, kan engkler kayak gini.
Oh, sekarang udah bisa.
Kan sudah mekar.
Tak lupa, Syifa juga dilatih untuk berjalan menggunakan sepatu khusus hasil sumbangan ini.
Kaki Syifa memang tidak bisa menapak.
Dan sepatu AVO atau ankle foot orthosis ini diharapkan akan melatih telapak kakinya.
Yuk, sini Pak. Angkat. Yuk. Nah, geser. Angkat. Ya.
ya ya pelan pelan
Bagi Siva, setiap langkah itu penuh perjuangan luar biasa.
Jadi ngelihat semangatnya kayak gini, kita tuh harus lebih banyak bersyukur ya.
Dan harus lebih banyak berbagi.
Nggak anak-anak seperti Syifa?
Kamu bisa masuk bak, wah.
Terima kasih ya semuanya yang.

Bye.
paling penting untuk mendapatkan nya
Ibu kalau butuh bantuan bilang aja. Iya, Nanti.
Seperti yang selalu Syifa katakan, sekolah selalu menjadi tempat yang ingin ia tuju.
Tak jauh-jauh, hari ini saya mengajak Bu Suryati dan Syifa untuk berjalan-jalan sebentar.
Sembari menyambangi sekolah dasar terdekat.
Gendongannya gitu, bukan gendong.
Gila ya, kasih ibu tuh sepanjang masa.
Oh, oke, diputar.
Sip. Kita jalan-jalan ya sambil ngobrol lihat sekolah ya, Nduk ya.
Sejujurnya hati ini gamang juga mengajak Bu Suryati ke sekolah.
Khawatir ajakan ini justru membuatnya kecil hati.
Namun, Bu Suryati dan Syifa justru menyambut baik ajakan saya.
Sekalian jalan-jalan, biarlah Syifa melihat dunia luar.
Ini sekolah, kalau sekolah kayak gini.
Ada teman-temannya SD. Mau? Iya.
Mau Siva?
Nyeluk es lah kok. Nyeluk.
Melok apa?
SD mau bilang SD itu.
Oh, S, SD maksudnya. Ya.
Mudah-mudahan saya nggak tahu, Bu, jalannya Tuhan akan seperti apa.
Jalannya Gusti Allah akan kayak gimana.
Tapi mudah-mudahan nanti suatu saat.
Siva untuk sekolah.
Sekolah itu bisa dicapai.
Kita nggak tahu nanti.
Caranya memang kita nggak tahu sekarang.
Ya.
Suryati yakin takdir Tuhan tidak pernah salah.
Tugas manusia hanya perlu menerima.
Dan menjalani setiap skenario yang Tuhan berikan.
Doa saya cuma satu, ibu sehat.
Allah kuatkan hatinya, pundaknya.
Mungkin Allah titipin Sipa ke aku itu.
Mungkin kali ya Allah.
Nitipna orang yang tepat gitu.
Ibu tuh kuat, ingat ya, Bu.
Ini tuh anak surga loh, Bu.
Nanti dia akan membawa ibu ke surga, ya.
Nggak ada dosanya ini, Masya Allah anaknya.
Aku rawat tenan dia.
Sini, Bu, peluk dong.
Yang kuat lo ya. Iya.
Pokoknya semampunya menjaga Siva. Semoga.
Semoga pahalanya luar biasa.
Surga insya Allah.
Pundak Suryati tak lagi sekuat dulu.
Punggungnya pun tak lagi bisa berlama-lama menggendong tubuh Syifa.
Yang bertambah berat.
Tapi selagi kaki masih bisa melangkah.
Dan tangan masih bisa meraih.
Sepanjang itu pula.
Tiada kata lelah untuk Syifa.
Tutup lagi, Bu.
Kamu bisa masuk bak, Pak.
Papa ini, Pak.
Masuk ke dalam bak ini bocah ini.
Ibu bisa nggak?
Ini ada sedikit dari kami.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Mau di.
Sini aku angkat, Bu.
Tuh, biar nggak capek lehernya, Bu.
coba bisa ditarik bu
Cuci kaki.
Tuh.
Bayi. Ada. Bayi gitu. Gimana Ibu, seneng nggak? Ya, alhamdulillah.
Terima kasih ya semuanya yang diberikan Sipa.
Ibu, ini sedikit dari kami, dari tim Berbuat Baik.
Mudah-mudahan yang sedikit ini bisa menjadi manfaat.
Bisa memudahkan Ibu.
Dan mudah-mudahan ini juga membuka hati bagi orang-orang baik di luar sana.
Yang ingin membantu nanti bisa memberikan kebermanfaatan lebih untuk ibu.
Dan juga Siva ya Bu. Harapannya itu.
Sebuah harapan sederhana dari tim berbuat baik untuk Bu Suryati dan Syifa.
Semoga hadiah kecil ini bisa sedikit meringankan beban mereka.
Nah, ada satu lagi, ini.
Seneng nggak dapet TV?
biar enggak beluruk lagi bu
Lagi, Bu. Biar.
eh yuk disetel ya tv nya ya
Yuk disetel ya TV ini ya. Iya.
Tak bisa diungkapkan dengan kata-kata.
Melihat Syifa begitu sumringah dengan apa yang ada, rasanya sudah lebih dari cukup.
Begitu pula Bu Suryati.
Tak henti-hentinya ia mengucap rasa terima kasih dan syukur.
Semoga akan ada kebaikan yang lebih besar bagi keluarga ini kelak.